Di balik kesuksesan Ni Nengah Widiasih, lifter angkat berat peraih medali perak dalam Paralimpiade Tokyo 2020.
Terdapat dukungan penuh keluarga besarnya di Banjar Bukit, Desa Sukadana Kubu, Karangasem, Bali.
Sang ayah Imade Gambar dan sang ibu Niluh Bingin tidak henti-hentinya mengucapkan syukur sekaligus memanjatkan doa.
Ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa atas keberhasilan putrinya.
Ni Nengah Widiasih merupakan anak kedua dari empat bersaudara.
Di mata sang ayah, Ni Nengah Widiasih tidak mengenal putus asa dalam meraih mimpi.
Meski menyandang disabilitas sejak usia 3 tahun akibat menderita polio.
Beberapa kali pertandingan diikuti baik di dalam maupun di luar negeri.
Sejumlah kejuaraan berhasil diraih.
Salah satunya medali perunggu di Paralympic Games 2016 Rio de Janeiro.
Dan terakhir medali perak di Paralimpiade Tokyo 2020.
Keberhasilan Widiasih tidak hanya menjadi kebanggaan keluarga.
Melainkan juga turut membantu perekonomian keluarga.
Ini bukan tanpa alasan lantaran sang ayah Made Gambar tidak lagi bekerja.
Kesehariannya sebagai petani dan memelihara ayam.
Sementara sang ibu hanya memelihara ternak babi di rumah.
Iya, kan, mangkin kan panak dangin niki Widi.

cuma dasar beban ini hanya babi yang anggur
Widiasih mengenal olahraga angkat berat berawal dari sang kakak I Gede Suantaka.
Yang lebih dahulu menekuni olahraga serupa.
Kemudian Nengah Widi ini mencoba untuk ikut latihan bareng untuk di angkat besi ini.
Karena dilihat sama pelatihnya.
Karena kebetulan di Bali mau ada kejurnas.
Diikutkan untuk lomba.
Kejurnasnya akhirnya Widi mendapat juara 1 pada.
Usai bertanding di ajang Paralimpiade Tokyo 2020.
Selanjutnya, Widiasih akan kembali menjalani pemusatan pelatihan di Solo.
Guna menghadapi Pekan Paralimpik Nasional Papernas di Papua November mendatang.
Mewakili Provinsi Bali.